Pemerintah terus mendorong sektor swasta dalam negeri.
Dalam Forum Ekonomi Islam Dunia atau WIEF ke-13 di Kuching, Sarawak, Malaysia.
Pemerintah akan mendorong sektor swasta lebih berekspansi dalam ekonomi digital.
Usai memaparkan perkembangan kesepakatan Indonesia tahun 2016.
Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional Bambang Brodjonegoro menyampaikan.
Pentingnya perkembangan ekonomi digital bagi pebisnis tanah air.
Meski tidak menargetkan pendapatan negara dari sektor swasta.
Bambang menyebutkan ekonomi digital sebagai ekonomi disruptif menjadi salah satu potensi bisnis.
Indonesia sebagai salah satu pasar perbankan syariah terbesar dunia.
Diakui menjadi peluang secara global, khususnya bagi pengusaha wanita dan pengusaha muda.
Sekarang ini yang mau kita lebih banyak dorong adalah sesuai dengan topiknya.
Terutama kita ingin mendorong pemakaian digital ekonomi.
Atau implementasi digital economy dalam Islamic economy dan Islamic finance.
Produser CNN Indonesia Dince Indra saat ini ada di Kuching, Malaysia.
Dince, selamat sore waktu Indonesia. Apa agenda World Islamic Economic Forum hari ini?
Ya, Rian, dapat kami sampaikan bahwa baru saja selesai pembahasan bersama para
Mantan petinggi Apple dan juga Google.
Namun sebelum ke sana kami akan menjelaskan lebih lanjut bagaimana pembukaan dari WIF ke-13.
Di Borneo Convention Center, Kuching, Sarawak, Malaysia.
Tadi telah dibuka WIF ke-13 ini oleh Perdana Menteri Malaysia Najib Razak.
Dan juga Ketua Yayasan dari WIF sendiri, yakni Tun Musa Hitam.
Dan beberapa petinggi dari negara-negara penginisiasi dari WIF sendiri, yakni dari
Maroko, Tatarstan, dan juga dihadiri oleh Wakil Presiden IDB, Islamic Development Bank.
Dan beberapa partisipan yang hadir adalah berasal dari beberapa industri.
Seperti perhotelan, energi, dan juga farmasi.
Sekitar lebih dari 2.000 partisipan yang menghadiri WIF ke-13 kali ini.
Dan setidaknya 109 di antaranya berasal dari Indonesia.
Dan ini kami mendengarnya langsung dari
Perdana Menteri Malaysia Najib Razak.
Dan dalam keynote speak-nya, Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional.
Bambang Brojonegoro yang mewakili Presiden Jokowi kali ini.
Pada keynote speech-nya maksud kami menyampaikan tentang ekonomi Islam dan keuangan Islam.
Kemudian kembali ke pembahasan setelah opening ceremony.
Ada face to face yang seperti tadi saya sampaikan.
Pembahasan bersama co-founder dari Apple, yakni Steve Wozniak.
Dan juga co-founder dari News Lab Google, yakni Daniel Sieber.
Keduanya menyemangati para pebisnis atau juga partisipan di dalam WIF ke-13 kali ini.
Mereka bercerita tentang pengalaman bisnisnya.
Bagaimana memajukan bisnisnya dalam ekonomi digital.
Dan juga disruptive change atau ekonomi disruptif yang saat ini sangat mengganggu para pebisnis tentunya.
Mereka mengatakan bahwa pebisnis seharusnya.
Tetap berjalan sesuai rule dan juga role-nya meskipun demikian.
Mereka juga harus tetap variatif dalam berkarya.
Agar tidak lekang dan tidak jatuh dalam ketertinggalan zaman begitu, Rian.
Baik, Dince, Indonesia sendiri pada gelaran yang ke-12 sempat menjadi tuan rumah.
Apakah ada agenda lanjutan yang mungkin dibawa oleh delegasi Indonesia di dalam forum ini?
Dan apa sebenarnya yang menjadi fokus utama Indonesia?
Di dalam WIF kali ini, Dince?
Ya, sebelumnya kami sempat berbincang kepada Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional.
Bambang Brojonegoro bahwa apa yang akan diusung di Indonesia dalam WIF ke-13 kali ini.
Bambang mengatakan bahwa antara government dan government itu tidak banyak akan ikut andil dalam forum ini.
Tetapi lebih bagaimana pemerintah, karena pemerintah dianggap bertanggung jawab.
Dalam disruptive change atau juga ekonomi disruptif saat ini.
Dan harus menyemangati para pebisnis untuk lebih maju seperti dalam hal ekonomi Islam maupun juga keuangan syariah.
Karena di beberapa negara lainnya tidak banyak menerapkan ekonomi syariah.
Namun kita ketahui bahwa Malaysia merupakan salah satu yang terbesar dalam ekonomi syariah.
Dan ini karena Indonesia juga beberapa perbankan.

Maka pemerintah akan lebih mendorong para pebisnis bagaimana dapat mencapai seperti branchless banking begitu.
Karena dari itu Bambang dan juga pemerintah di beberapa kementerian lainnya akan mendorong pebisnis.
Supaya ikut maju dalam digital economy, jangan terus terpuruk dalam digital economy ini.
Kemudian bagaimana membangun willingness begitu dan lebih memajukan ekonomi Islam.
Dan mengaitkannya kepada keuangan syariah di dalam negeri sendiri.
Namun ketika kami menanyakan terkait target pemerintah bagaimana pendapatannya.
Walaupun belum ada target tertentu untuk pendapatan negara.
Namun pemerintah hanya berupaya untuk mendorong private sector atau sektor swasta dalam hal ini.
Untuk lebih maju lagi dalam ekonomi digital dan juga dalam perubahan zaman saat ini, katakanlah begitu, Rian.
Baik, dengan dorongan semangat dan juga dukungan moral.
Yang sudah diungkapkan oleh pemerintah, apakah sejauh ini sudah ada kerjasama yang terjalin?
Antara partisipan dan pebisnis di dalam forum ke-13 ini, Dince?
Baik Rian, dapat kami laporkan bahwa baru saja sekitar 40 menit yang lalu
Ada terjalin kerjasama di hari pertama WEF ke-13 ini.
Ada 16 MOU yang terjalin atau kesepakatan antara Malaysia dan beberapa negara lainnya.
Khususnya negara penginisiasi dari WIF ini.
Dari 16 itu terdapat 6 kerjasama antara pebisnis Malaysia dan juga Tiongkok.
Satu di antaranya antara pebisnis Malaysia dan juga Indonesia.
Yakni PT Super System Ultima dan juga Sakofa Berhad.
Mereka bekerja sama dalam hal fiber optik antara Kalimantan dan juga Sarawak.
Dan sisanya lainnya antara perusahaan Malaysia sendiri.
Juga dengan Amerika Serikat, juga Kanada.
Kita berharap ke depannya nanti pebisnis Indonesia juga banyak sekali menjalin kerjasama.
Di tengah ekonomi digital dan juga perubahan zaman saat ini yang menantang bagi para pebisnis khususnya.
Baik, Dince Indra, tentunya pintu yang sudah dibuka oleh pemerintah dari dukungan moralnya ini.
Juga harus dimanfaatkan bagi para pebisnis untuk jemput bola seperti itu ya.
Supaya lebih banyak lagi mungkin kesepakatan yang terjalin.
dinje indra produser cnn indonesia terima kasih sudah melihat
terima kasih sudah melihat
terima kasih sudah melihat
Terima kasih sudah melaporkan.